Hari ini, sebanyak 388 jemaah haji asal Medan, Sumatera Utara bersiap meninggalkan Mekah untuk kembali ke tanah air.
Selama 41 hari mereka sudah berada di Tanah Suci.
Ya, dan untuk mengetahui bagaimana suasana terkini
Kepulangan kloter 1 Medan ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Mufti Akbar di Mekah, Saudi Arabia.
Selamat pagi waktu Indonesia, Mufti. Sejauh ini bagaimana persiapan dari kepulangan kloter 1 ini?
Ya, Alif, saat ini memang saya masih berada di tempat pemondokan penginapan dari jemaah Kloter Medan.
Sekitar 388 jemaah haji asal Medan ini akan segera kembali ke tanah air melalui Jeddah.
Dan yang bisa informasi yang bisa kami berikan adalah dari 389 jemaah yang awalnya berangkat dari Medan.
Satu orang jemaah meninggal dunia sehingga hanya 388 yang akan kembali ke tanah air.
Proses pelepasan tadi dilakukan oleh Duta Besar Arab Indonesia untuk Arab Saudi, Bapak Agus Maftuh Gabriel.
Didampingi oleh Dirjen Pelayanan Haji, Bapak Nizar Ali.
Dalam beberapa sambutannya, Duta Besar menyampaikan apresiasi yang sangat luar biasa.
Kepada jemaah haji Indonesia karena dinilai sangat tertib dan bisa membuat pelaksanaan haji tahun ini jauh lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya.
Sementara itu dari perwakilan jamaah sendiri yang diwakili oleh Wakil Wali Kota Medan,
Menyampaikan ucapan terima kasih atas pelayanan haji yang telah diberikan oleh Kementerian Agama dan pihak-pihak lainnya.
Namun ada masukan yang disampaikan dari jemaah, yaitu terkait catering ataupun jasa boga.
Mengenai makanan yang disajikan.
Karena Wakil Wali Kota Medan menilai makanan yang disajikan kurang sesuai dengan lidah orang Indonesia pada umumnya.
Ya, Mufti, selain dari kloter pertama dari Medan ini, apakah hari ini masih ada kloter selanjutnya?
Atau baru akan dilanjutkan esok hari untuk kloter-kloter pertama dari misalkan Solo, kemudian daerah-daerah lain, Mufti?
Alfian, memang hari ini ada 5 kloter yang akan bersiap-siap kembali ke tanah air.
Selain dari Medan, rencananya jam 12 nanti akan ada kloter dari Jakarta Pondok Gede 1.
Sekitar 388 jemaah akan kembali ke tanah air.
Mulanya jemaah ini berjumlah 391, namun ada dua orang yang masih mengalami sakit sehingga akan bergeser atau pindah ke kloter lainnya.
Kloter Jakarta juga akan ada kloter dari Solo, kemudian kloter dari Sumatera Barat, Padang, dan kloter dari Makassar, Sulawesi Selatan.
Terima kasih, Mufti.
Akbar atas informasinya langsung dari Saudi Arabia melaporkan seputar ibadah haji di sana.